Jadi, kau ayahku, apa buktinya?
Nah, aku masih ingat.
Pernah lahir di tangan sebelah kananmu.
Adalah bulan sabit.
Ibunda Kentering Manik.
Aku akan menggagalkan Senurjati.
Mereka tidak boleh sampai ke Curug Bidadari sebelum esok petang.
Dan juga aku akan memastikan.
Nyawa Rara Santang tidak akan selamat.
Benar sekali, putraku.
Kesempatan baik ini tidak akan datang kedua kalinya.
Kau
Harus melakukannya dengan sebaik-baiknya.
Karena ingat, untuk menyingkirkan mereka.
Merupakan hal yang sangat sulit selama ini.
Dengan senang hati, Ibunda.
Aku

Putriku.
Menyebut aku sebagai putra.
Putrimu. Nimas Rara Santang.
Semoga kau selamat.
Itu semua karena salahku.
Kalau sampai kau kenapa-napa.
Aku tidak bisa memaafkan diriku sendiri.
Berkali-kali kamu sudah melukaiku, Yudhakara.
Jika ditambah kamu melukaiku sekali lagi.
Aku masih sanggup, Yudhakara.
Aku segera secepatnya ke Curug Bidadari.
Jangan sampai terlambat.
Mau dibawa ke mana nih Mas Rara Santang?
Turunkan dulu pedangmu.
Akan jelaskan.
Yang aku tinggalkan.
Waktu kau masih.
Baik.
Apakah ayah lupa?
Dengan hari lahirku.
Kenapa ayah belum pulang juga?
Sudah 13 tahun aku menunggunya.
Dia tidak akan pernah pulang.
Tidak akan pernah.
Apakah ayah membenciku?
Hingga ayah tidak mau pulang untuk menemuiku.
Ibu tidak tahu, putriku.
Apakah ayahmu membencimu atau tidak?
Tapi yang ibu tahu,
Ayahmu pernah hampir membunuhmu.
Mama.
Aku bisa merasakan sakit hati yang ibu rasakan.
Jika kelak nanti aku bertemu dengan ayah.
Aku akan membunuhnya.
Jangan kamu lakukan itu.
Bukankah ayah orang yang jahat?
Kenapa aku tidak boleh membunuhnya?
Dia adalah ayahmu.
Dia adalah perantara Dewata.
Untuk penciptaanmu di dunia ini.
Tapi ayah orang yang jahat, Bu.
Jika kelak ayahmu datang.
Untuk meminta maaf.
Kenapa gue meminta?
Setelah apa yang dia lakukan.
Semua kepada kita.
Kelak setelah engkau nanti dewasa.
Kau akan mengerti, putriku.
Bahwa antara cinta dan benci.
Hanyalah setipis kulit ari batasnya.
Aku
Apakah ibu masih mencintai ayah?
Ibu tidak menikah.

hingga ibu melarang
Hingga ibu melarang.
Orang laki-laki masuk ke daerah.
apakah ibu benci

Ibu benci.
Atau ibu masih mencintai dia?
karena kedua duanya putriku
Aku.
Karena kedua-duanya, putriku.
Berjanjilah, Nak, kepada Bunda.
Jika suatu saat nanti ayahmu datang untuk meminta maaf.
Tapi jika dia tetap ingin membunuhmu, putriku.
Kau berhak untuk membela diri.
Ya Allah, aku
kau berhak untuk meminta maaf
untuk membela diri
Aku masih ingat.
Di tangan sebelah kananmu.
Dari istriku tercinta.
Puspanegara.
Padahal kau sudah tahu kalau aku putrimu. Ayah macam apa kau?
Sekarang cepat katakan pada.